Sejumlah perusahaan bus di Jawa Tengah menolak tawaran mengangkut peserta unjuk rasa 2 Desember.
Meski dinyatakan sebagai aksi super damai, kekhawatiran akan terjadinya anarkisme pada demo 212 dirasakan sejumlah kalangan.
Terjadinya anarkisme pada aksi 212 masih saja dikhawatirkan oleh sejumlah kalangan.
Tak heran jika lebih baik menghindari keterlibatan dalam aktivitas yang dikatakan sebagai aksi bela Islam 3 tersebut.
Seperti yang dilakukan oleh beberapa perusahaan angkutan bus di Jawa Tengah.
Yang lebih memilih tidak menerima jasa mengangkut massa pendemo yang ke Jakarta untuk aksi.
Jadi manajemen atau pimpinan kami sudah memberikan arahan atau putusan bahwa armada kami tidak diperkenankan.
Kan disewa untuk supporter bola maupun untuk unjuk rasa begitu. Namun demikian, bagi perusahaan yang memang tidak mau melayani itu juga haknya mereka. Bagi yang mau melayani.
Sikap yang dilakukan PO Coyo ini pun mendapat dukungan dari organisasi pengusaha angkutan darat.
Organda, yang meminta agar pengusaha bus mempertimbangkan asas manfaat dan resiko saat mengangkut massa pendemo nanti.
Dengan himbauan Organda ini, setidaknya 349.
Perusahaan angkutan menyatakan sikap tidak akan melakukan operasional armadanya ke Jakarta terkait aksi.
212. Iya, dengan sendiri tadi kan kebijakan lebih besar dan manfaatnya.
Tadi saya katakan bahwa tertib usaha itu, kondusivitas usaha itu sangat mempengaruhi.
Kalau kondusivitasnya nggak bagus,
Apa? Ayo. Usahanya yang rugi. Iya.
Kalau nantinya ada dari pihak anggota Organda ada yang nekat.
Nah, ini risiko tanggung sendiri ya dengan.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan dan menciptakan suasana kondusif,
Kapolda Jawa Tengah Inspektur Jenderal Polisi Condro Kirono mengeluarkan maklumat tentang penyampaian pendapat di muka umum atau demo.
Yang di dalamnya terdapat poin akan menyeret mereka yang memberi fasilitas sarana dan prasarana.
Juga penyedia transportasi jika terjadi pelanggaran hukum yang dilakukan oleh massa pendemo.
Kita juga mengadakan pengarahan kepada pelaku-pelaku jasa transportasi ya. Nah, itu.
Kita mengajak supaya tentunya untuk menjaga Kamtibmas, untuk menjaga melindungi masyarakat.
Kemudian untuk

Supaya untuk sementara waktu tidak mengoperasionalkan kendaraannya.
kapolda jawa tengah inspektur jenderal polisi chondro kirono mengeluarkan maklumat tentang penyampaian pendapat di muka umum atau demo
Masyarakat untuk berunjuk rasa.
kondusivitas perusahaan transportasi
Polda Jawa Tengah dan Kodam 4 Diponegoro telah menyiapkan kekuatan untuk mengamankan aksi demo di 35 kabupaten dan kota.
Damar Sinuko, Semarang.